Setelah seseorang terpapar dengan masa inkubasi virus selama 6 hingga 13 hari.
Ya misalnya latihan terus emang ngerasa.
Karena mereka tidak akan punya skala ekonomi.